Data ekonomi makro yang menjadi perhatian investor hari ini adalah soal survei konsumen Bank Indonesia pada Agustus 2020.
Survei Bank Indonesia menyebut mengindikasikan keyakinan konsumen terhadap kondisi ekonomi meningkat dibanding dengan bulan sebelumnya.
Merahnya IHSG pada akhir perdagangan Jumat lalu juga terjadi beriringan dengan turunnya bursa Asia Pasifik.
Di tengah kembali merananya mayoritas bursa saham Amerika Serikat karena ambruknya saham-saham teknologi akibat kebijakan pembatasan Tiongkok sebagai upaya balas dendam Tiongkok terhadap Amerika Serikat.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Selamat pagi, Pak Hans.
Ya, selamat pagi Pak.
Iya, ini sepertinya faktor eksternal masih menjadi sentimen yang akan membayangi perdagangan bursa sepanjang hari ini, bahkan mungkin minggu ini ya Pak ya.
Kalau bicara mengenai pasar masih menunggu.
Data neraca perdagangan, kemudian juga ekspor impor di bulan Agustus.
Tapi yang menarik adalah kalau kita bicara Asia Pasifik nih, Tiongkok, kemudian PDB Jepang juga merupakan salah satu sentimen yang tidak bisa dianggap remeh.
Dan Amerika Serikat sendiri saham-saham teknologi berguguran ketika kebijakan daripada Tiongkok untuk melarang penggunaan iPhone ya Pak ya.
Itu berpengaruh terhadap emiten ini.
Bagaimana Anda melihatnya Pak secara global dulu Pak?
Ya, memang ada beberapa hal yang pasar cermati ya.
Tentu yang dari masalah Apple ya sendiri pelarangan iPhone.
Ya, karena sebenarnya yang pasar lihat di sini adalah potensi berlanjutnya perang dagang lagi ya.
Terutama perang teknologi antara China dan AS ya.
Ini berpotensi merugikan.
Ya, jadi pemblokan teknologi Amerika nggak boleh masuk ke Tiongkok.
Tapi Tiongkok membatasi bahan baku chip.
Gitu. Nah, pelarangan iPhone ini bagi pegawai negeri di China ini membuat harga Apple jatuh gitu ya.
Tapi ya pasti ada pembalasan ya yang terjadi.
Jadi ini tentu relatif merugikan bagi dunia gitu.
Nah, ini yang pertama yang dilihat oleh pasar.
Nah, yang kedua pasti sentimen yang sangat besar pekan ini ya, yang tadi juga sudah disampaikan juga.
Terkait CPI AS gitu ya. Nah, masalah yang kita hadapi sekarang adalah harga minyak itu merangkak naik.
Memang di tengah perlambatan ekonomi China.
Tetapi ada pengurangan pasokan yang dilakukan oleh Saudi dan Rusia gitu ya.
Menyebabkan harga minyak cukup tinggi.
Nah, ini menimbulkan kekhawatiran.
Apalagi menjelang akhir tahun ya, musim dingin.
Jadi mereka harus menambah pasokan.
Cadangan mereka gitu ya.
Demand minyak naik.
Kalau harga komoditas tinggi, tentu kita khawatir CPI Amerika akan bergerak naik.
Nah, ini yang jadi kekhawatiran pasar.
Nah, inflasi inti kelihatannya akan tetap.
Ya, di Amerika bulan.
Untuk tahunan mungkin akan turun ke 4,3 ya.
Dari sebelumnya 4,5.
Sedangkan pada level bulanan naik ke 0,6 dari.
0,2 gitu. Nah, ini yang pasar khawatir.
Karena ini sangat mempengaruhi kebijakan Federal Reserve gitu.
Biarpun diperkirakan September akan tetap di 90, tetap ya di level saat ini.
Posisi suku bunga acuan Federal Reserve.
Dengan November gitu ya.
Khawatirnya Fed menaikkan suku bunga di pertemuan November gitu.
Nah, itu beberapa hal yang diperhatikan oleh pasar ya.
Kalau dalam negeri tadi ya indeks keyakinan konsumen tinggi.
Nah, biasanya kalau indeks keyakinan konsumen di Indonesia tinggi,
Berarti belanja saat ini dan belanja ke depan itu cukup baik gitu ya.
Karena mereka punya keyakinan ekonomi membaik gitu.
Jadi ini dalam negeri sentimennya.
Positif, lebih banyak dipengaruhi.
Oleh sentimen dari luar.
Pak, yang menarik juga dari Amerika Serikat.
Terkait dengan imbal hasil obligasi.
Yang bertenor 10 tahun ini turun ya, Pak.
Kemudian kenaikan imbal hasil US Treasury.
Tenor 2 tahun pada Jumat.
Kemarin juga memberikan tekanan pada saham.
Selain tadi kemungkinan inflasi.
Yang tinggi CPI juga tertekan karena.
Harga komoditi minyak meningkat.
Terutama jelang akhir tahun, cuaca dingin.
Kebutuhan apa namanya energi di sana cukup.
Masif tapi harga minyak naik.
Inflasi ini berpengaruh terhadap.
Bagaimana The Fed akan memberikan kebijakan.
Yang boleh jadi lebih cepat. Lalu bagaimana dengan
Kebijakan perbankan di Amerika Serikat sendiri, Pak?
Ini menarik ya. Jadi kalau kita lihat.
Dia.
Jangka panjang turun gitu ya.
Artinya orang kembali.
Membeli safe haven instrument.
Yaitu obligasi Amerika di jangka
Yieldnya turun, berarti harganya bergerak.
Di jangka pendek 2 tahun.
Dekat sekali dengan.
Kebijakan suku bunga. Jadi ketika
Terjadi peningkatan yield, artinya.
Orang berekspektasi mungkin.
Federal Reserve dalam jangka pendek.
Masih akan mempertahankan suku.
Bunga atau menaikkan tingkat suku.
Bunga gitu. Jadi tentu ini.
Sentimen yang relatif negatif gitu.
Nah, ini tentu juga.
Memberikan tekanan pada nilai.
Tukar kita ya. Jadi kalau terjadi.
Kenaikan yield di jangka.
Yang di jangka panjang turun, artinya.
Orang ada migrasi ya dana-dana.
Bergerak balik ke Amerika.
Membeli safe haven instrument.
Meningkatnya risiko. Nah.
Yang kita juga perhatikan adalah.
Federal Reserve di Amerika. Ya.
Dia mengatakan ekonomi.
Amerika itu bergerak.
Melebihi ekspektasi. Tetapi.
Pertumbuhan yang melebihi.
Ekspektasi ini karena orang.
Selama periode pandemi.
Untuk melakukan belanja.
Jadi mereka belanja terutama.
Uang tabungan. Nah.
Ada data yang menunjukkan juga di sana.
Mulai kehabisan tabungan.
Dan sebagian melakukan pinjaman.
Keajaiban pertumbuhan ekonomi.
Amerika yang bagus yang selama ini.
Menopang pasar itu mungkin.
Akan berakhir pada kuartal-kuartal.
Berikutnya. Sehingga orang khawatir.
Kalau bunga tidak turun.
Ya, bahkan dinaikkan Amerika.
Bisa masuk ke periode resesi.
Itu yang diperhatikan.
Pasar saat ini.
Ya, kita sekarang bergeser ke Asia Pasifik nih, Pak.
Tiongkok akan merilis data inflasi. Tapi.
Di satu sisi kalau kita bicara mengenai
Kemudian juga impor ekspor.
Nah, bagaimana Anda melihat
Kemungkinan inflasi di Tiongkok ini, Pak?
Dari data-data yang ada.
Ekspor yang melemah gitu ya.
Kita memang melihat.
Bisa saja inflasi Tiongkok kembali.
Tertekan ya.
Setelah periode sebelumnya mengalami.
Deflasi ya. Jadi kemungkinan.
Inflasi naik nggak terlalu banyak.
Atau masih ada deflasi di Tiongkok.
Jadi ini yang jadi masalah.
Ekonomi yang terbesar.
Kedua ya, kedua atau.
Pertama di dunia ini melambat gitu.
Nah, dampaknya ke kita.
Memang adalah harga komoditas ya.
Jadi kalau Tiongkok.
Benar-benar melambat biasanya.
Demand dari komoditas.
Itu relatif tertekan.
Gitu ya. Dan ini.
Tidak baik bagi kita karena cenderung.
Menekan harga komoditas.
Pasar menantikan apa yang.
Akan Tiongkok lakukan.
Berikutnya ya. Jadi harapannya.
Kemudian pemerintah sana.
Lebih banyak memberikan stimulus.
Masalah sektor properti di
China ini belum selesai.
Ya, kalau kita lihat kemarin.
Itu kan masih bermasalah gitu ya.
Jadi masih ada potensi.
Di sana. Nah, sektor.
25% terhadap GDP mereka.
Oleh orang-orang kaya untuk.
Penyimpanan kekayaan. Jadi.
Kalau terjadi sesuatu pada sektor properti.
Ini pasti impact-nya cukup besar.
Pada perekonomian China sendiri.
Yang ini kita menarik.
Bicara mengenai komoditi Pak, kalau harga minyak.
Ini selalu naik dan yang terakhir.
Bahkan minyak mentah berjangka Brent ini.
Pengiriman November naik 73 sen.
Di 90 US dollar juga pasti berpengaruh ya.
Terhadap postur APBN kita.
Seperti apa ini Pak kemungkinan kenaikan harga yang sangat
Gratis seperti ini, Pak?
Ya, memang ini yang.
Agak menyulitkan ya.
Kalau kita lihat karena.
Saudi dan Rusia ini.
Gitu. Di tengah memang orang.
Menjelang akhir tahun.
Musim dingin ada di Eropa.
Dan Amerika gitu ya, pasti kebutuhan.
Energi meningkat di saat.
Mereka memotong pasokan.
Jadi ini nggak terlalu.
Cocok ya kondisi pemotongan.
Pasokan ketika harga bergerak.
Naik tahap ya, dan cenderung.
Relatif lebih merugikan.
Bagi negara-negara yang.
Net importir ya, termasuk.
Tapi memang kita cukup terbantu.
Sebenarnya ya neraca perdagangan.
Melambat, tapi cukup bagus ya.
Di sana harga.
Batu bara juga mulai.
Merangkak naik ya posisinya ya.
Biarpun belum seperti tahun lalu.
Tapi bergerak naik. Jadi itu.
Bisa membalance posisi kita.
Selain itu memang sesudah kita.
Smelter atas beberapa komoditas.
Ya, itu kita lihat neraca.
Perdagangan Indonesia saat ini jauh-jauh.
Lebih tangguh dari beberapa tahun sebelumnya ya.
Jadi ini salah satu sentimen.
Yang cukup positif.
Bagi dalam negeri.
Nah, resiko kita selalu ada di
Nilai tukar ya. Jadi kalau
Perubahan kebijakan global.
Yang terjadi biasanya memberikan.
Tekanan pada nilai tukar kita.
Kita bicara mengenai.
Inflasi lagi di Amerika Serikat salah satunya.
Menjadi momok ya karena akan berbanding lurus.
Dengan kebijakan The Fed, kemudian juga tadi.
Kebijakan-kebijakan terkait dengan.
Sektor perbankan di sana.
Nah, bagaimana proyeksinya kalau di bulan Juli?
Kemarin kan 3,4%, apakah
Akan kembali naik di atas itu, Pak.
Karena memang kemungkinan tadi beberapa data.
Di Amerika Serikat CPI, kemudian juga.
Beberapa komoditi naik.
Apakah itu juga menjadi sinyal negatif?
Terkait dengan inflasi di Amerika Serikat.
Ke depannya, Pak?
Ya, jadi kalau kita lihat pelan-pelan kelihatannya inflasi inti itu mulai turun.
Pun.
Konsumsi pribadi AS itu.
Relatif masih lumayan tinggi.
Inti dan harga.
Pengeluaran konsumsi pribadi.
Ini menjadi dua indikator.
Utama yang diperhatikan.
Federal Reserve dalam membuat kebijakan.
Nah, tetapi memang kelihatannya.
Kelihatannya mulai naik kembali ya.
Prediksi di pasar.
Menunjukkan ekspektasi di.
Sebelumnya lagi 3%.
Ya, jadi terjadi mulai.
Inflasi total Amerika gitu ya.
Dan di level bulanan.
Diperkirakan juga naik ke.
0,6 dari sebelumnya 0,2.
Ini memang tidak terlepas.
Dari perkiraan bahwa.
Harga komoditas mulai bergerak.
Naik kembali dan memberikan.
Mungkin September udah terlalu dekat.
Kelihatannya dia akan.
Tapi kalau inflasi nggak turun,
Peluang November ada satu.
Kenaikan November ini kalau saya.
Lihat belum diantisipasi pasar.
Jadi kalau seandainya Fed menyatakan.
Kelihatannya November bisa naik.
Kita khawatir memang marketnya.
Bisa tertekan atau.
Pak, terkait dengan rekomendasi saham.
Kalau yang menarik kalau kita lihat.
Harga komoditas, kemudian juga.
Pembatasan teknologi Amerika Serikat.
Isu sentimen Asia Pasifik, pertumbuhan.
Ekonomi di Tiongkok itu berpengaruh.
Tidak sebegitu signifikan terhadap.
Pergerakan IHSG pada hari ini.
Dan saham-saham apa saja, Pak?
Terkontraksi ataupun yang harus kita.
Bisa collect ataupun kita bisa rilis pada.
Hari ini, Pak?
Ya, memang kalau kita lihat.
Masalah kita di September itu.
Kehilangan momentum gitu ya. Jadi.
Laporan tengah tahun.
Biasanya di Agustus sudah berakhir.
Jadi September ini.
Nggak punya banyak trigger.
Laporan kuartal 3 baru keluar di
Oktober gitu ya. Sehingga
Memang biasanya September ini market.
Lebih cenderung terkoreksi.
Tertekan turun gitu ya. Jadi.
Akumulasi beli ya di bulan September ini.
Nah, saham yang kita
Rekomendasikan seperti iCash.
Ya, ini bisa kita beli di
Cut loss di bawah 700, target kita 760.

Yang kedua Asri ya.
Kita bisa beli di 176.
Ini sektor properti ya. Cut loss di bawah 175.

Kemudian BRIS ya, ini memang.
Terkoreksi juga, kita bisa.
akumulasi beli di seribu enam ratus tiga puluh
1660, 1630 sampai 1660 ya.
Cut loss di bawah 1500.
Kemudian PPIA juga terkoreksi.
Ya dalam tren naik.
Kita akumulasi beli di satu.
Cut loss di bawah 1000.
KLBF juga dalam tren yang turun.
Ya, berpotensi rebound.
Di jangka pendek akumulasi beli.
Di 1660 sampai 1700.
Cut loss di bawah 1620.
Kemudian Mayora juga.
Akumulasi beli ya perusahaan.

Kita 2660 sampai 27.

SMRA ya, ini properti beli di 595 sampai 640, cut loss di bawah 580, target kita 660 sampai 695.
Baik, Pak Hans, terima kasih sekali buat perbincangannya.
Pagi hari ini, Pak. Semoga pasar.
Tidak terlalu reaktif ya terhadap kondisi.
Sentimen sentimen global terutama.
Dari Asia Pasifik dan juga Amerika.
Dan bisa terkonsolidasi cukup.
Baik pada hari ini. Terima kasih untuk perbincangannya.
Pak, selamat pagi, salam sehat selalu.
Ya, terima kasih Pak.